Informasi pertama, Saudara, pabrik industri rotan di Kecamatan Plumbon, Kabupaten Cirebon, Jawa Barat terbakar pada Senin dini hari.
Kobaran api yang besar ini terlihat dari kejauhan area pabrik PT Panca Niaga yang terbakar.
Unit mobil damkar, 9 dari kabupaten dan 2 dari kota Cirebon dikerahkan untuk proses pemadaman.
ini memang apa yang terbakar ini pak
Kebakaran luas sekali. Ini memang apa yang terbakar ini, Pak? Bahan baku dari rotan, ada kasur, ada karet, ada thinner juga.